Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu RI menyatakan ada 49 daerah penyelenggara pilkada yang terindikasi memiliki tingkat kerawanan tinggi dalam konteks pandemi COVID-19.
Indikator yang digunakan untuk mengukur kerawanan dalam konteks pandemi COVID-19 ini.
Antara lain penyelenggara pemilu terinfeksi COVID-19, lonjakan pasien COVID-19, lonjakan pasien COVID-19 meninggal dunia,
Masyarakat dan tokoh masyarakat yang menolak penyelenggara pilkada di tengah pandemi.
Serta perubahan status wilayah terkait pandemi.
Daerah-daerah dengan kerawanan tinggi dalam aspek pandemi COVID-19 di antaranya Kota Depok.
Kabupaten Kota Waringin Timur, dan Kota Bukit Tinggi.
Kemudian Kabupaten Agam, Kota Manado, Kabupaten Bandung, Kabupaten Sintang,
Kabupaten Sumbawa Barat, Kabupaten Bone Bolango, dan Kota Bandar Lampung.
Bawaslu merekomendasikan agar penyelenggaraan Pilkada 2020 benar-benar harus menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Kontribusi situasi wabah paling terakhir itu kita melihat kerawanan dari sisi dimensi.
Banyaknya korban yang sedang sakit dan seterusnya itu yang rendah di 85 kabupaten kota.
Kemudian yang sedang di 127.
Kabupaten kota, yang tinggi di 49 kabupaten kota.
Sejalan dengan Bawaslu, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian juga meminta tidak ada pengumpulan massa.
Mulai dari penetapan pasangan calon pilkada hingga saat kampanye berlangsung.
Pasangan calon diharapkan membagikan alat proteksi diri seperti masker dan hand sanitizer.
Hal ini dinilai lebih berguna untuk masyarakat di tengah pandemi dibanding pilkada sebelumnya.
Yang membuat atribut khusus.
Seperti kaos hingga baliho.
Undian pasangan calon hanya diikuti oleh 3 orang.
Dua pasangan calon ditambah satu pendampingnya, bisa ketua tim, tim sukses.
Tidak boleh adanya deklarasi, arak-arakan, kerumunan.
Meski banyaknya desakan untuk menunda pemilu,
Pemerintah dan DPR telah menyepakati pilkada tetap akan dilangsungkan.
Dilangsungkan pada 9 Desember 2020 dengan protokol kesehatan dan meminimalisir kerumunan.